Terkadang hati dan pikiran gue itu gak sejalan.
Gue paham apa yang lo rasa.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Cuma lu lihat gue sekarang.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue udah nyelidikin sampai sejauh ini.
Gue harus tahu rahasia Aldebaran.
Masih di lab sekarang.
Ketemu juga akhirnya.
Ya, masih ada beberapa pemeriksaan lagi yang harus dilakuin.
Cuman sekarang lagi di rongsen.
Insya Allah bisa cepat cepat sembuh dan pulang lagi.
Gue nunggu di sini aja kalau gitu.
Yang mau lo omongin ke gue apa?
Gue sempat nggak sengaja ketemu Andin di pemakaman.
Ya kalau gue boleh jujur, gue tuh ngerasa aneh banget.
Dan gue kalau ngeliat Andin, gue tuh heran.
Dia nggak tahu kalau lu ternyata kakaknya Roy.
Orang yang udah dia bunuh.
Adiknya Al adalah Roy.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Ya.
Gue sih yakin.
Lo pasti punya alasan nikah dengan Andin.
Lo jadiin dia istri lo gak mungkin kalau gak ada alasan.
Semua pasti ada alasan.
Eh.
Lo harus percaya sama gue.
Lu cerita sama gue sekarang.
Lu jujur semuanya.
Semua rahasia lo aman di tangan gue.
Gue sama Roy itu bener-bener sohib banget.
Gue deket banget sama dia.
Lo udah seperti abang gue sendiri.
Itu artinya lo menikah dengan Andin bukan karena cinta.
Untuk membalas semua dendam lo atas kematian Roy.
Tapi sekarang beda.
Dendam sudah menjadi cinta.
Kalau lu gak sayang sama dia.
Lu gak mungkin khawatir seperti itu.
Tapi gak semudah itu.
Terkadang hati dan pikiran gue itu gak sejalan.
Gue paham apa yang lo rasa.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Cuma lu lihat gue sekarang.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue bisa ngelupain semuanya.
Dendam antara gue sama lu, antara gue sama Roy.
Ngelupain dendam puluhan tahun.
Tapi sekarang gue benar-benar sadar.
Dendam bisa ngancurin semuanya.
Ketika adik gue kecelakaan.
Gue takut kehilangan dia.
Dan sekarang gue minta sama lo.
Jangan sampai cuma karena dendam.

Aku

Aku
Tadi saya ngeliat Mang Dadang.
Ya kalau gue boleh jujur, gue tuh ngerasa aneh banget.
Dan gue kalau ngeliat Andin gue tuh heran.
Dia bisa nggak tahu kalau ternyata lu kakaknya Roy.
Orang yang udah dia bunuh.
Jadi benar.
Apa Mbak Andin bener-bener gak tahu?
Gue harus pastiin soal ini ke Andin.